Kenapa muka Panglima begitu tegang?
Ditahan di Lembah Hantu.
Sekarang pegang tanganku.
Farida! Farida di mana Farida?
Ke mana ini?
Dibawa ke mana?
Aduh, ini tempat benar-benar aneh ini.
Oh, jangan-jangan ini tempat pesugihan.
Tapi pesugihan opo yo?
Numpang, numpang, numpang, numpang.
Kamu tuh ya, aku cari ke mana-mana ternyata ada di sini.
Seluruh wanita akan senang untuk menjadi istriku.
Lantas mengapa kamu menolak aku, Farida?
Apa yang kamu minta?
Mas, permata, berlian atau mutiara, katakan, akan aku berikan padamu.
Tidak, aku tidak sudi.
Sudi atau tidak sudi, kau harus tetap menjadi istriku.
Terkutuk, siluman busuk.
Hei, jaga ucapan.
Aku ini calon suamimu.
Kau harus bisa menghormati aku.
Aku lebih baik mati daripada harus menikah denganmu.
Kamu akan menyesali semua ucapanmu, Farida.
Aku tidak akan pernah menyesal apa yang aku katakan.
Dan aku tidak akan sudi untuk menikah siluman jelek sepertimu.
Aku penguasa siluman buaya.
Dan aku tidak suka ditolak.
Aku akan membuatmu menyesali semua ucapan.
Ini bukan tubuh.
Ini bukan wajahku.
Apa yang sudah kamu lakukan kepadaku? Apa?
Kau akan menjalani hukuman ini dengan tubuh dan wajah orang lain.
Ada apa, Panglima? Kenapa muka Panglima begitu tegang?
Farida dan Basir ditahan di Lebahan.
Sembara, sekarang pegang tanganku.
Apakah ini lembah hantu?
Hanya sampai di sini. Aku mengantar kamu.
Terima kasih, Pak.
Di tempatnya. Mau apa, Ki?
Lain. Di sini tempat.
Orang kaya, di sini tempatnya. Minta.
Kepada Nyi Brongos.
mungkin ini tempatnya
cari tempat lain
disini tempat saya
kalau mau jadi orang kaya
minta kepada nyibromo
Jangan pendek pikiran.
kamu harus berpikir
Kamu harus memberikan tumbal kepada Nyi Brongos.
Kalau tidak bisa.
Anakmu sendiri yang akan dijadikan tumbal.
Kamu harus pikirkan masak-masak.
Kalau tidak, kamu akan menyesal.
Saya sudah tidak sanggup menderita, Mbah.
Saya akan menerima syarat.
Yang diberikan Nyi Brongos.
Kalau begitu, tekadmu sudah bulat.
Enak sekali. Mau?
Saya mencari saudara saya. Percuma saja, tidak akan ketemu. Sebaiknya kamu pulang saja. Tidak.
Saya tidak akan pulang sampai saya bertemu dengan saudara saya. Aku peringatkan kamu.
Di sini tempat orang mengantarkan nyawa untuk disiksa.
Ini bukan urusanmu.